Saat tahu Mbak Andin selingkuh.
Tapi Andin bilang dia nggak selingkuh.
Selingkuh itu kan aib.
Bukan buat disebar-sebar.
Mereka menaruh anak itu di panti asuhan.
Anak kecil gak berdosa ma.
Gue tuh baru kepikiran, gue baru ingat.
Kemarin gue sama Michi mau ketemu.
Andin gak pernah hamil karena Roy.
Dan Andin tuh bener-bener yakin ngomongnya.
Masa iya Rena bukan.
Anak Roy.
Terus Rena, dia anak siapa?
Gue harus buru-buru pergi dari sini.
Bahaya kalau mereka lihat gue.
Untuk sekarang sih gue gak tahu siapa yang benar, siapa yang bohong.
Tapi gak ada salahnya kalau lu tanya ke Andin.
Lo pastikan sendiri kebenarannya.
Gue balik ya.
Kalau ada kabar apa pun soal kasus pembunuhan Roy.
Pasti Al, pasti.
Aduh, aduh, ini gimana?
Gimana kalau Al terpengaruh sama omongannya Angga?
Pasti Al bakalan selidikin siapa Reina.
Bisa-bisa ketahuan dong.
Kalau Rena itu ternyata bukan anaknya.
Satu masalah hilang.
Seribu masalah malah tumbuh.
Aduh, ini gimana?
Ini gimana ya? Gue harus berbuat apa sekarang?
Sekarang udah punya tas baru, jam baru.
Sekarang mau ke mana lagi kita?
Pulang? Mas, makasih ya.
Udah beliin jam tangan aku baru sama tas baru.
Kita pulang yuk.
Pulang yuk atau mau ke mana lagi?
Ma, perut aku lapar.
Makan dulu ya di restoran.
Boleh, mau makan?
Mau makan apa?
Sosis kentang, Ma.
Ya deh, sekarang kita cari ya ke mana ya kita.
Ke Playground Cafe?
Ngapain kamu ada di sini?
Tadinya saya mau makan di Cafe Alabama.
Tapi saya nggak sengaja dengar obrolan kamu sama Angga.
Saya benar-benar nggak nyangka ya, Al.
Ternyata kamu ambil Reina dari panti asuhan bukan karena peduli sama Mbak Andin.
Adalah anak kandung Mbak Andin dan Roy.
Hebat kamu ya, Al.
Kamu gerak cepat.
Kau melindungi anak itu.
Anak itu adalah bagian dari keluarga Alfahri.
Memang semua menolak anak itu waktu itu.
Tapi saya inget banget gimana kecewanya Nino.
Saat tahu Mbak Andin selingkuh.
Aku
Aku.
mbak andin selingkuh
Tapi Andin bilang dia nggak selingkuh.
Selingkuh itu kan aib.
Bukan buat disebar-sebar.
Penyesalan terbesar dalam hidup Mbak Andin.
Itu pada saat dia berpisah sama Nino.
Karena Mbak Andin itu sangat mencintai Nino.
Ya mungkin sekarang dia udah nikah sama kamu, ah.
Tapi butuh 4 tahun.
Tahun Mbak Andin untuk ngelupain Nino.
Bahkan di hari pertama Mbak Andin keluar dari penjara.
Siapa orang pertama kali yang ditemui?
Karena Mbak Andin itu ngerasa.
Dia bersalah karena udah selingkuhin Nino.
Adik macam apa kamu?
Merebut suami.
Sangat memalukan, Elsa.
Sangat memalukan itu.
Malah ngebalikin ke gue.
Semoga kata-kata gue tadi bikin Al yakin.
Kalau anak yang dikandung sama Mbak Andin.
Emang bener anak Roy.
Semoga Al tetap berpikir seperti itu.
Kamu gerak cepat.
Kau melindungi anak itu.
Anak itu adalah bagian dari keluarga Alfahri.
Memang semua menolak anak itu waktu itu.
Saat tahu Mbak Andin selingkuh.
Selamat siang, Pak Al.
Mohon maaf mengganggu waktunya.
Iya, selamat siang.
Gak mengganggu kok, gimana?
Begini Pak, tadi Pak Nino datang ke sini.
Mau apa datang ke sana?
Beliau menanyakan soal orang tua angkat Rena.
Bahkan Pak Nino menyebut bahwa yang mengadopsi Rena itu adalah Bu Nadia.
Saya tidak tahu pasti, Pak.
Orang yang dimaksud Pak Nino itu siapa?
Oh, itu pasti orang tua angkat fiktif yang waktu itu disetting sama Randy.
Tadi Pak Nino juga menanyakan soal golongan darah Reina.
Tapi saya tidak memberikan data pribadi seperti itu.
Kecuali atas seizin Bapak.
Terima kasih banyak sudah merahasiakan data itu, Bu.
Kalau Pak Nino atau siapa pun datang menemui ibu lagi.
Untuk bertanya tentang Rena.
Terima kasih ya, Bu.
Ngapain dia tanya golongan darahnya Reina?
Apa Nino mulai berpikir kalau Rena itu
ratingnya sudah di dalamricu